Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo kembali angkat bicara terkait jajaran kepala daerah di wilayahnya.
Yang tersangkut kasus korupsi oleh KPK, di mana yang terkini adalah Bupati Pemalang Mukti Agung Wibowo.
Ditemui di Semarang pada Kamis malam, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjelaskan.
Jika pihaknya merasa prihatin atas terulangnya kembali.
Kepala daerah di Jawa Tengah, yakni Bupati Pemalang, Mukti Agung Wibowo yang terkena OTT KPK.
Menurut sumber CNN Indonesia, tangkap tangan KPK dilakukan di beberapa tempat berbeda.
Di antaranya Pemalang, Jawa Tengah dan di kawasan Senayan, Jakarta. 1085. Woi. Saya sebenarnya sudah mengingatkan berkali-kali ya kepada kawan-kawan. Ya tentu saja saya akan menunggu.
Perkembangan yang ada gitu ya. Sebelum kejadian-kejadian ini, kita juga sudah berkomunikasi dengan mereka.
Saya selalu mengingatkan karena sebenarnya kerjasama kita dengan para penegak hukum, dengan KPK udah terlalu sering.
Mereka menyampaikan, terus kemudian mengingatkan dan.